Pada haji 2024 prosesnya dibalik, sehingga calon haji harus lolos tes kesehatan sebelum dapat melunasi BPIH.
Namun kini, warga Banda Aceh bisa langsung mencicipinya di sebuah warung kopi di kawasan Simpang 5.
Kalau bulan Ramadan tuh banyak yang beli kolang kaling kenapa ya?
Dia sangat disiplin ya.
Terima kasih informasinya, selamat malam, salam sehat.
Isu tentang isu yang penting di Inggris.
Ia dengan sukarela secara pribadi membuka kelas dan usahanya disambut positif oleh anak-anak Gaza.
Kemudian yang kedua, kita ingin selain kokoh kawasan Asia Tenggara ini.
Ini ada kabar, meskipun ini baru rumor, ada ketertarikan dari klub-klub di luar negeri terhadap dua pemain ini.
Tapi tipe 1 ini agak berbeda.
Menggambarkan perjalanan hidup manusia.
Imunisasi rutin tetap jalan.
Calon haji berusia 41 tahun yang diketahui hamil setelah dilakukan tes urin saat masuk asrama haji.
Saya mau mancing. Mas, ikut mancing aja yuk.
Oh, tidur ya, tidur itu sangat berpengaruh.
Jadi sebenarnya kalau kita menderita diabetes tapi pankreas kita masih tertolong.
Saus spesial ini yang sudah benar-benar diracik dari 5 macam saus, dijadikan satu di sebelah sini.
Tapi mungkin sudah yang meninggal, entah gimana gitu kan.
Nah, dari aspek yang lain.
Dia punya kapasitas, dia punya kompetensi, dia punya kewibawaan, dia punya rekam jejak yang saya kira bisa dibanggakan.
Lah iya, kita ini kan negara aturan.
Berarti saya mungkin bisa rekrut saya nanti kalau mau ikut festival lagi.
Hal-hal yang menarik untuk disaksikan dari sebuah pertandingan e-sport.
Belum yang lauk-lauk lainnya ya.
Kita memang mempunyai nama yang sangat amat sudah common knowledge lah.
Jadi, jenang asli ketan yang sudah matang tinggal ditambahkan wijen seperti ini.
Platform real estate dan penyewa didesak untuk waspada.
Jadi gimana pun juga kalau mau ngerasain perasaan yang campur aduk kayak naik roller coaster.
Manila dan lima wilayah lainnya yang ada di Filipina Tengah dan Selatan dilaporkan diterjang kekeringan berkepanjangan.
Gimana sih waktu lo di Rusia?
Kejadian diabetes tipe 2 hampir bisa dikatakan.
Saat itu pengidap diabetes di Indonesia itu mencapai 19,47 juta jiwa.
Soal rasa bisa dipertanyakan.
Konstruksinya itu adalah pasal kolonial, bukan isunya.
Teknik memancing ini biasa disebut fly fishing.
Dengan pengobatan, penderita ISK dapat pulih kembali.
Tinggal disiplinnya itu bukan lagi jadi bagian kayak kewaspadaan, tapi dijadikan jadi kayak budaya baru aja gitu.
Tiba saatnya cairan gula kelapa yang sudah siap.
Anda melihat ini iklim positif bagi mereka juga?
BI menyiapkan tiga skenario untuk menghadapi arah penurunan bunga The Fed.
Lebih dari 6 tahun biasanya itu baru mulai ada gejala.
Layanan dukungan identitas dan dunia maya nirlaba IDCare.
Tapi outflow di pasar obligasi.
Saya khawatir betul dengan apa pun interaksi yang saya lakukan dengan orang lain.
Kan sini hampir sekitar 20 pedagang ya Pak, oleh-oleh ya 20 pedagang.
Sampai kemudian dia ngompol.
Dengan hampir 1.000 perusahaan, mempunyai penduduk hampir 3 juta jiwa.
Nah, kalau kita sebut indikatornya normal.
jadi kita tidak memiliki kampus kampus negara yang indah
Nggak tahu sih, Kak. Saya juga kadang nggak nyadar kalau lagi di lapang tuh hustle. Kayak ya udah bermain gitu aja.
Diaduk-aduk dulu ya di ujungnya.
Kemudian juga sudah bergabung Sekretaris DPD PDI Perjuangan Jakarta Pantas Nainggolan.
Orangnya yang tinggalnya sudah nggak tahu dia masih ada atau dia sudah pindah.
Terkait dengan kebijakan suku bunga di Inggris sendiri.
Pemikiran dalam konteks berhubungan, berpasangan, tapi kenyataannya kita masih kerap nih menjumpai KDP.
Tiga ini menjadi lebih urgent ya.
Jadi gimana sih sehari-harinya yang kelihatan antara penggunaan plastik sehari-hari dengan apa namanya mungkin pengolahan, bagaimana kalian membuang sampah dan lain sebagainya. Oke. Iya. Iya.
Dan bahwa intinya sebenarnya.
Paling memungkinkan adalah ada perubahan di dalam politik domestiknya Israel.
Masih rumah-rumah kuno-kuno, rumah kuno.
Seperti apa Mbak di 2023 ini untuk masyarakat?
Ya mau lah Bu, namanya bonus mau kan.
Tangannya tumbuh tetapi jarinya tidak keluar.
Hanya mengaktifkan mesin, mengisi paket dari 8 nomor SIM card yang sudah saya dapat dari atasan, sudah terregistrasi dan sudah aktif.
Dan lagi pula di Yekaterinburg itu.
Khusus tol, alhamdulillah ini lancar.
Sampai harus menjelaskan penyakit yang dialaminya.
Nah, bagaimana sih THR ini bisa membantu kita?
Khas Medan, bergizi, ada daging, rempah-rempah, sayur-sayuran.
Pertama jelas harus mengurangi asupan.
Barang yang impor itu kita nanti tentukan.
Kali ini Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan YouTube CNN Indonesia.
Masalah yang dipertanyakan adalah kalau misalnya panas di Indonesia itu meleleh nggak, Pak?
Jadi pertama saya katakan tadi bukan insulin tidak bisa menghasilkan.
Tapi paling tidak gini, kita tahu hal-hal yang abnormal di kendaraan kita secara dini.
Nah, dari beberapa nama yang beredar,
Terutama untuk terjadinya kejadian ikutan pasca imunisasi itu yang dikhawatirkan.